Sebuah ban truk menggelinding di tengah jalan tol Jagorawi kilometer 7.
Ban ini bahkan nyaris menghantam mobil yang sedang melintas.
Diduga ban ini terlepas akibat tidak terpasang dengan baik.
Itu biasanya dari kelalaian dari pengemudinya.
Itu dikarenakan tidak adanya pengecekan awal.
Karena biasanya namanya truk tangki.
Apalagi yang menganukan muatan lebih besar ya.
Itu terkadang
Roboh. Dan itu faktor yang sering dialami, seringnya terjadi seperti itu.
Kasus yang terjadi pada Selasa kemarin.
Ditangani petugas patroli Jalan Raya Induk Jagorawi.
Dua truk kontainer terlibat kecelakaan.
Di jalur Pantura, Situbondo, Jawa Timur, Selasa sore.
Akibatnya satu kontainer ringsek dan posisinya melintang menutupi badan jalan.
Kemacetan panjang terjadi selama beberapa jam.
Peristiwa ini berawal ketika kedua truk kontainer saling serobot.
Hingga terjadi tabrakan.
Truk sempat sulit dievakuasi karena kondisi rodanya ringsek.